Menko PMK di tahun 2014 dan saat ini sebagai Ketua DPR RI.
Maksudnya kayak kenal satu sama lain gitu loh.